Itu sertifikat tanah panti kita. Tolong kamu kembalikan ke Pak Ferdinand ya. Loh, tapi kan... Kami tahu, Candy. Maaf sayang, tidak sengaja Bunda Rita dan Bunda Yes.
Mendengarkan percakapan kamu semalam sama Rani. Pa, mulai sekarang saya akan kembali, Pak, tinggal di rumah ini. Apa kamu bilang? Saya akan kembali tinggal di sini. Saya akan menuruti semua perintah Papa dan saya tidak akan menemui Mama Dista lagi. Tapi, Pak, saya mohon satu hal. Tolong hentikan penggusuran panti asuhan Candy, Pak.
Papa rasa itu cukup adil.
Tapi masih ada satu syarat lagi buat kamu.
Kamu harus berhenti dari dunia acting.
Apa? Berhenti dari dunia acting.
Dek. Enggak apa-apa, Mas, enggak apa-apa, Mas. Kamu nggak apa-apa? Aduh.
Ani. Mbak, maaf Mbak.
Nih, majalahnya Mas ya.
Terry berhenti dari dunia acting.
Kok bisa ya?
Emangnya ada
Apa sama dia?
Aku kan udah bilang sama Mama kemarin.
Aku tuh gak mau ketemu lagi sama Mama.
Kenapa Mama ke sini?
Ada apa sih sama kamu?
Mama nggak ngerti.
Mama benar-benar gak ngerti.
Kenapa kamu gak mau ketemu mama lagi?
Kamu jawab dong.
Adalah Mama hari ini tahu kalau Papa nggak ada di rumah.
Jadi Mama beraniin datang ke sini.
Apa semua hal itu harus ada penjelasan, Ma?
Mah, dulu Mama ninggalin aku.
Sampai-sampai mama tuh nggak nganggep kalau aku tuh anak mama.
Mama boleh begitu, kenapa aku nggak boleh?
Udah cukup, mah, cukup.
Lebih baik sekarang Mama pergi.
Pergi dari sini!
Aku nggak mau ketemu sama Mama lagi.
Jangan usir Mama.
Terry, jangan tinggalin Mama.
Kenapa Terry ngelakuin itu?
Bukannya Terry sama mamanya udah rukun?
Bukannya udah gak ada salah paham lagi?
Aku sebenarnya kangen sama mama.
Aku pengen ketemu sama mama.
Tapi aku nggak bisa.
Aku terpaksa berbuat itu, Ma.
Aku udah janji sama papa.
Semua itu aku lakuin buat Candy, Ma.
Maafin aku yang udah jadi anak durhaka.
Mama harus ngerti ya, Ma.
Ternyata kamu betul-betul menepati janji kamu.
Ternyata demi Candy kamu mau untuk tidak berhubungan lagi dengan Adista.
Papa sudah persiapkan semuanya buat kamu.
Kamu harus meneruskan sekolah kamu lagi.
Dan kamu harus tepati janji kamu.
Untuk tidak berkecimpung di dunia
Sekedar balik ke rumah papahnya.
Kamu. Cuman demi ngembalin panti asuhan aku. Ter, Ter. Ter, buka jendelanya, Ter. Terry.
Ken, kamu tuh nekat banget ya.
Kamu tuh saking kangennya sama aku sampai-sampai kamu tuh nyetopin mobil aku di jalan.
Aku sengaja nunggu kamu di sini. Aku tuh pengen ngomong sama kamu.
Sorry Ken, tapi aku harus buru-buru.
Kalau kamu gak turun sekarang, aku bakal nekat loh.
Gelantungan terus di jendela kamu, mau kamu?
Aku tuh mau nanya sesuatu sama kamu. Kamu tuh jawabnya harus jujur ya.
Ken, ada apaan sih, Ken? Serius banget, Ke?
Aku tuh emang serius, Ter.
Kan papa kamu bilang kalau kamu tuh balik lagi ke rumahnya demi panti asuhan.
Tapi bukan cuma itu kan, Ter.
Ternyata kamu tuh udah ngorbanin semuanya kan?
Ken, berkorban apaan sih?
Aku tuh emang pengen banget balik ke rumah soalnya aku tuh udah capek hidup pindah-pindah sendirian, Ken.
Ya udah deh.
Yaudah Ken, aku pergi dulu ya.
Aku udah dengar semuanya, Ter.
Kamu udah ngusir mama kamu kan?
Aku juga gak sengaja ngeliat obrolan kamu sama papa kamu.
Kamu tuh kenapa sih Ter berbuat senekat itu? Hah?
Ya apa boleh buat, Ken?
Kalau nggak kayak gitu tuh papa aku pasti akan ngegusur panti asuhan kamu.
Tapi gimana dengan impian kamu, Ter? Gimana dengan mama kamu?
Semua itu tuh akan percuma, Ken. Percuma.
Percuma kalau kamu menderita, Bunda Yesi, Bunda Rita, dan anak-anak panti semua tuh menderita.
Dan soal mamaku, suatu saat nanti aku akan bilang ke mamaku.
Aku akan minta maaf kepada dia.
Dan aku yakin dia pasti akan mengerti semua ini, Ken.
Kamu tuh gak perlu kamu berbuat nekat kayak gini, Ter.
Kamu pikir aku senang, ah?
Kamu pikir aku senang setelah ngeliat kamu berbuat kayak gini?
Maafin aku, Ken. Aku harus pergi sekarang.
teri buka jendela nya ter
Beb.
Aku gak bisa terima semua itu, Ran.
Aku juga gak nyangka, Ken.
Si Terry itu sampai rela berbuat kayak gitu buat kamu.
Tapi aku gak mau disayang kayak gitu, Ran.
Aku gak mau.
Aku tuh tahu Terry tuh cinta banget sama mamanya.
Aku tuh gak mau gara-gara aku Terry jadi anak durhaka, Ran.
Aku juga tahu Terry cinta banget sama acting.
Itu kan impian dia selama ini, Ran.
Tapi semuanya sekarang hancur gara-gara aku.
Aku gak bisa terima semua ini, Ran.
Ndre kan.
Udah.
Iya, itu sertifikat tanah panti kita.
Tolong kamu kembalikan ke Pak Ferdinand ya.
Loh, tapi kan.
Kami tahu, Candy.
Tidak sengaja Bunda Rita dan Bunda Yesi mendengarkan percakapan kamu semalam sama Rani.
Kami sudah sepakat.
Kami tidak bisa berbahagia di atas penderitaan orang lain.
Apalagi orang lain itu adalah Terry.
Dia itu anak muda yang baik.
Dan mau berkorban untuk kita.
Kamu tahu kan, Candy?
Merawat dan membesarkan kalian sejak kecil.
Cuma satu keinginan kami.
Ingin kalian mendapatkan orang tua asuh yang baik.
Cuma itu keinginan kami.
Terry itu masih mempunyai keluarga yang lengkap, orang tua yang lengkap.
Walaupun dari kecil dia jauh dari ibu kandungnya.
Tapi tetap saja dia masih memiliki ibu kandung.
Seorang ibu kandung itu.
Meskipun kelihatannya dia menelantarkan anaknya.
Tapi tetap saja dia selalu ingat anaknya dalam doanya.
Demi kita semua.
Terry rela meninggalkan ibu kandungnya.
Terry rela meninggalkan semua kegiatannya di luar.
Padahal kamu tahu sendiri kan?
Adik-adik kamu di sini semuanya mendambakan seorang ibu.
Bunda-bunda dan adik-adik kamu semuanya di sini.
Nggak rela melihat Terry melakukan semua itu, sayang.
Tapi gimana dengan adik-adik di sini?
Kalau kita nggak punya sertifikat.
Kita bakal terlantar, Bunda.
Kita gak akan punya tempat tinggal.
Karena kita masih saling memiliki.
Allah pasti akan memberikan jalan yang terbaik buat kita, sayang.
Apalagi kalau niat kita itu baik.
Percaya, kita sama-sama usaha untuk mempertahankan panti asuhan ini.
Ini kan sertifikat tanah panti asuhan kamu itu.
Sebelumnya saya mau ngucapin terima kasih karena Om Ferdinand.
Udah mau ngembalin sertifikat panti asuhan itu sama kami.
Tapi itu sebelum kami tahu.
Kalau ternyata Om Ferdinand itu ngasih syarat-syarat yang berat banget buat Terry.
Tapi Terry sendiri yang menawarkan itu.
Tapi Om terima kan?
Kami semua nggak bisa terima.
Kami semua sayang sama Terry.
Kami nggak mau ngeliat Terry menderita cuma gara-gara kami.
Apa emang aku lancang?
Tapi saya tuh penasaran sama Om.
Om tuh kenapa sih ngelarang Terry untuk ketemu sama mamanya sendiri?
Terus kenapa Om memberhentikan Terry dalam dunia acting?
Acting itu tuh impian Terry, cita-cita Terry selama ini.
Mungkin Terry emang nekat.
Ninggalin sekolah cuma buat acting.
Tapi kan Terry bisa jalani dunia acting sambil sekolah.
Itu juga kalau Om ngizinin kan?
Ngajar kamu ya. Itu bukan urusan kamu.
Dasar nggak tahu diuntung.
Sudah ditolong malah bertingkah.
Bagus kalau sertifikat ini kamu kembalikan ke saya.
Saya bisa langsung menggusur rumah sialan itu.
Silakan kalau Om Ferdinand mau gusur panti asuhan itu.
Kami bisa bertahan.
Kami pasti bisa bangun panti asuhan lagi yang baru.
Dasar anak kurang ajar.
Keluar kamu dari sini.
Keluar! Keluar! Iya, saya emang anak orang.
Tapi yang jelas, saya ini bukan orang tua yang tega-teganya memutuskan cita-cita anaknya sendiri.
Pak Heri, ini Ferdinand.
Pak, penggusuran panti asuhan yang kemarin jadi dilaksanakan.
Dan saya mau, Pak, hari ini juga laksanakan.